Pasca tewasnya bayi Zafran di Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo Surabaya, sang ibu kini masih dalam kondisi terpukul.
Keluarga korban berencana akan menggugat pihak rumah sakit karena tidak terima bayi Jafran ditelantarkan.
Beginilah kondisi Azizatul Khoiroh, ibu bayi yang tewas diduga karena penelantaran yang dilakukan oleh pihak Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Aziza hanya bisa terbaring lemah dengan sesekali memanggil-manggil nama anaknya.
Hingga sekarang ibu muda yang belum sempat melihat anaknya ini masih tak percaya bahwa dirinya harus kehilangan nyawa bayi yang dilahirkannya.
Pihak rumah sakit sendiri menyatakan bayi yang terlahir prematur ini memang semestinya berada di dalam inkubator.
Namun karena keterbatasan alat, bayi ini terpaksa hanya diletakkan di tempat tidur dengan pemanas.
Memerlukan bantuan, artinya yang kondisinya tidak normal, sebab memang semestinya dimasukkan dalam inkubator.
Tetapi karena inkubatornya penuh, ya kita juga tidak bisa mengorbankan pasien lain untuk pasien itu.
Tak mau menerima alasan pihak rumah sakit, keluarga korban berencana akan menuntut karena dari rekam medis kondisi bayi awalnya sehat.
Keluarga menuding Rumah Sakit Dr. Sutomo sengaja menelantarkan bayi lantaran dirujuk dengan menggunakan surat keterangan.
keterangan tidak mampu
Harusnya bayi prematur kan taruh di inkubator. Yang kami tuntut adalah kenapa ditaruh box biasa.
Dan kenapa sejak awal pihak Rumah Sakit Dr. Soetomo tidak bilang kepada kami, pihak keluarga atau ke rumah sakit pihak dari IB?
Bilang bahwa ini nggak ada inkubator.
Jika dari awal ngomong tidak ada inkubator kan seharusnya dikembalikan ke IBI atau ke pihak keluarga.
Jangan diterima tapi dalam keadaan tidak ada inkubator.
Siapa kepala perawatnya waktu Kepala forensik rumah sakit sini, Pak.
Sebelumnya Muhammad Zafran, bayi laki-laki asal
Surabaya ini meninggal di usianya yang ketiga hari.
Zafran yang dilahirkan di Rumah Sakit IBI Surabaya terpaksa dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo untuk mendapatkan perawatan yang lebih maksimal.
Namun nasib berkata lain, bayi yang sebelumnya dinyatakan sehat ini akhirnya meninggal karena diduga tak mendapatkan perawatan yang semestinya.